Inilah pesawat patroli maritim terbaru yang akan memperkuat Korps Penerbangan Angkatan Laut.
Pesawat CN-235 Maritime Patrol Aircraft atau MPA ini adalah yang keempat yang dimiliki TNI AL dari PT Dirgantara Indonesia.
Sebagai pesawat patroli, CN-235 sudah banyak digunakan di berbagai negara di dunia.
Mulai dari Malaysia, Korea Selatan, Turki, bahkan Amerika Serikat.
Ini membuktikan CN235 adalah pesawat yang cocok dan mumpuni untuk misi patroli maritim.
Cap, kelebihan dari pesawat CN235 MPA ini dibandingkan pesawat yang lainnya apa itu?
Khususnya 235 yang di install mission system adalah sangat pas karena untuk patroli itu dibutuhkan speed yang menengah ke rendah.
Rendah ya.
Dan memang juga mission system yang ada di pesawat ini itu sangat optimum untuk bisa mendetek vessel-vessel, kapal-kapal yang sedang berada di perairan Indonesia.
Walaupun pesawat ini terbang mungkin 18.000, kita bisa detect, lalu kita turun dan apabila target itu diragukan, artinya ilegal.
Eyes-nya kita tertangkap untuk bisa lihat bahwa dia tidak mempunyai.
Kunci kecanggihan dari pesawat ini memang ada pada sistem misinya.
CN235 MPA menggunakan Mission System Amascos 200 buatan Thales Prancis yang ditampilkan pada dua konsol di dalam pesawat.
Sistem misi ini terkoneksi dengan radar yang mampu mendeteksi pesawat-pesawat kecil dengan jarak sekitar 360 km.
Radar ini ditempatkan di bawah pesawat sehingga mampu mendeteksi 360 derajat.
Untuk mengintai target, CN235 MPA juga dilengkapi kamera inframerah.
Merah yang ditempatkan di bawah hidung pesawat.
Dengan kamera ini, berbagai sasaran bisa dilihat di malam hari dan segala cuaca.
Pesawat CN235 sendiri mampu terbang berpatroli selama 11 jam.
Ia juga mampu mendarat dan lepas landas di lapangan terbang sederhana dan tidak beraspal.
Dengan sejumlah kelebihan itu, tak heran jika CN235 masih menjadi primadona di berbagai negara.
TNI AL sendiri sejatinya berniat memiliki total 24 pesawat CN235 MPA.
Hingga tahun 2024 mendatang.
Namun di tahun 2018 ini, TNI AL baru berencana menambah sebuah pesawat saja.
Iwan Hermawan, Bandung.